Seorang ibu penjual nasi keliling Rabu pagi menjadi korban tabrak lari sebuah mobil di Jalan Raya Kebonsari, Lumajang.
Akibat peristiwa ini, korban mengalami patah pada kedua kaki.
Ibu Suka warga desa Kebonsari, Kecamatan Yosowilangun, tak kuasa menahan sakit lantaran kedua kakinya patah.
Usai menjadi korban tabrak lari di Jalan Raya Kebun Sari.
Kecelakaan tersebut terjadi ketika Ibu Suka yang berprofesi sebagai penjual nasi keliling menjajakan dagangannya dari rumah ke rumah.
Di lokasi kejadian, ia hendak menyeberang jalan.
Di saat bersamaan dari arah berlawanan melaju sebuah mobil dengan kencang.
Korban pun langsung tertabrak dan terjatuh di jalan raya hingga mengalami patah kedua kaki.
Sementara mobil yang menabrak korban langsung melarikan diri.
Tiba-tiba sudah ditabrak ini, Pak, ya? Iya. Yang nabrak ke mana, Pak? Lari. Untuk ibu yang tadi lukanya apa, Pak?
Ini Ibu sehari-hari kerjanya apa sih, Pak?
Ini tiap pagi ini jual nasi kuning ini.
Usai ditolong warga, korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang untuk menjalani perawatan.
Kini kasus kecelakaan tersebut ditangani Satlantas Polres Lumajang. Nur Hadi Wicaksono,